Adanya teror di kediaman dua pimpinan KPK.
Tentunya menambah panjang catatan teror terhadap KPK.
Untuk membahas hal ini sudah terhubung dengan kami.
Mantan Ketua KPK Antasari Azhar di Jakarta.
Selamat sore Pak Antasari.
Selamat sore, Assalamualaikum.
Pak Antasari sebagai mantan ketua KPK.
Bagaimana tanggapan Anda terhadap kasus teror?
Yang dialami Ketua KPK dan juga Wakil Ketua KPK kemarin?
Jujur saya mengatakan itu tindakan biadab ya.
Yang dengan biadab siapa pun dia.
Oknum, perorangan atau kelompok.
Yang mencoba-coba untuk mengganggu KPK.
Yang sedang melakukan tugas mulianya.
Pak Antasari sempat berbicara dengan Pak Agus.
Ataupun Pak Laode mengenai ancaman teror.
Yang mereka alami?
Belum komunikasi kita.
Belum komunikasi begitu ya?
Apakah kemudian pada saat masa Anda memimpin KPK,
Anda juga sering mendapatkan teror-teror.
Atau ancaman-ancaman seperti ini, Pak?
Ini hal seperti ini dari dulu ada, Mbak.
Baik terhadap penyidiknya, komisionernya itu ada.
Cuman kan bermacam-macam.
Artinya caranya berbeda-beda.
Ada yang menyerang fisik, ada psikis.
Dengan cara.
Apa mistis gitu.
Ada yang mistis juga begitu ya, Pak Antasari ya?
Anda pernah mengalami juga, Pak Antasari?
Saya kira sudah dulu sudah kita sering kita utarakan kok.
Tapi mungkin masyarakat sudah lupa ya.
Artinya ini memang sudah menjadi resiko.
Ancaman dan teror pasti akan dialami.
Setiap anggota KPK begitu.
Lalu menurut Anda, pandangan
Bagaimana kemudian seorang anggota KPK itu
Harus menyikapi ancaman dan teror ini?
Nah, untuk hal ini saya kira.
Saran saya untuk rekan-rekan sekarang yang di KPK.
Lebih khusus lagi ketua.
Coba jalinlah kerjasama dengan penyidik.
Untuk membuat apa.
Atau tata cara.
Pengamanan terhadap.
Sehingga mereka bekerja tenang.
Artinya SOP yang ada selama ini.
Tidak mencukupi dan tidak membuat rasa aman begitu ya.
Bagi anggota KPK.
Selama ini kita hanya ditempelkan.
Ya manusia juga kan.
Kadang ada lalainya juga.
Jadi bentuknya tuh yang harus diperbaiki seperti apa, Pak Antasari?
Ya tentunya setiap penyidik.
Yang berpotensi akan menangani kasus-kasus yang besar.
Itu setiap dia pulang kantor.
Pergi ke kantor itu diikuti, diawasi.
Minimal untuk memperkecil peluang oknum untuk bertindak pengecut lah.
Ini kan tindakan pengecut.
Lempar bom, hilang dia.
Artinya ancaman dan teror ini biasanya terkorelasi dengan kasus-kasus.
Yang kemudian ditangani oleh seorang penyidik.
Ataupun terkait dengan atau kasus yang sedang ditangani oleh KPK.
Sehingga terornya kemudian dilancarkan kepada pimpinan KPK, begitu?
Prediksi saya seperti itu. Kalau tidak untuk apa?
Untuk apa mereka mengancam Pak Agus misalnya atau Pak Laude?
Kalau bukan kaitan dengan masalah pekerjaan yang sedang dihadapi oleh KPK.
Oke. Anda menduga ini pasti terkait dengan kasus hukum yang sedang ditangani KPK.
Apakah kemudian juga terkait dengan ancaman teror yang dialami Novel misalnya, Pak Antasari ini?
Apakah semua ini terkait ataukah sendiri-sendiri begitu?
Nah, ini mungkin tugas penyidik ya untuk mencari korelasinya.
Tapi yang pasti itu ada kaitan dengan tugas pekerjaan yang ditangani KPK.
Bayangin apa tidak pengecut, apa tidak zalim, apa tidak bejat itu atau biadab ya.
Orang lagi kerja dalam rangka tugas mulia memberantas korupsi.
Yang merupakan keinginan seluruh masyarakat Indonesia, terus diancam-ancam seperti itu.
Sebetulnya bukan hanya musuh KPK, musuh rakyat Indonesia.
Lalu bagaimana kalau begitu harus menyikapinya seperti apa?
Kalau Anda sendiri, Pak Antasari, melihat adanya teror terhadap rumah dari Komisioner KPK.
Seharusnya penanganannya seperti apa kalau menurut Anda?
Ya, pertama kembali kepada kita sendiri ya.
Pada akhirnya kita protect kita sendiri.
Ya, hindari ke tempat-tempat tertentu yang berpotensi.
Untuk adanya ancaman.
Dan keluarga juga diingatkan.
Karena kalau dulu itu tidak hanya oknum, namanya keluarga juga kena.
Kalau dulu ya.
Keluarga juga kena, keluarga Anda begitu ya Pak Antasari?
Iya, diteror.
Teror juga ya.
Lalu kemudian reaksinya atau penanganannya seperti apa terhadap teror-teror yang dialami dulu?
Ya, penanganannya ya kita terima.
Dan itu bagaimana?
Apa kemudian diteror terus kita mau berhenti?
Ya terima, akhirnya kita pasrah kepada Yang Maha Kuasa.
Yang karena yakini bahwa Allah Subhanahu Wa Taala akan melindungi kita.
Ya, hanya tingkatkan keimanan aja.
Kalau aparat keamanan sendiri, masukan dari Anda, seperti apa seharusnya merubah atau bentuk SOP pengamanan yang seperti apa?
Yang bisa kemudian membuat rasa nyaman dan aman bagi para anggota yang ada di KPK?
Dengan melihat kondisi KPK terus-terusan seperti ini, setiap periode ada yang seperti ini.
Saya kira tak usah kita minta.
Kepala keamanan seharusnya sudah proaktif untuk datang membackup keamanan di KPK.
Baik gedungnya, fasilitasnya maupun orangnya.
Bagaimana pengamanan itu? Ya aparat keamanan udah tahu lah.
Terakhir, Pak Antasari, apa yang ingin Anda sampaikan terhadap komisioner KPK saat ini yang sedang mengalami ancaman teror?
Ataupun seluruh anggota atau penyidik KPK yang saat ini sedang menghadapi ancaman teror ini?
Yang utama dan terutama adalah jangan ada rasa takut untuk melaksanakan tugas.
Khususnya memberantas korupsi. Jalan terus.
Artinya justru ancaman ini jadi pemicu lebih semangat.
Jadi jangan kita mengalah, membuat mereka yang meneror jadi senang.
Pak Antasari Azhar, mantan Ketua KPK, terima kasih sudah berbagi di CNN.